Ya, ada yang menjadi kuliner khas Ramadan, khususnya di kota Pudak, Gresik, Jawa Timur adalah bongko kopyor.
Kuliner manis yang biasa disajikan untuk takjil dan dibungkus daun pisang ini hanya dijual spesial selama bulan Ramadan.
Ini dia Bongko Kopyor, salah satu menu takjil favorit di kota Pudak, Gresik, Jawa Timur.
Bahan utama bongko kopyor terbilang mudah didapatkan seperti santan buah kelapa, buah pisang, nangka, roti, mutiara, dan kolang kaling.
Namun, demi melestarikan hidangan tradisional tersebut, pembuat bongko kopyor di Desa Mengare, Kecamatan Manyar, Kabupaten Gresik,
Tetap mempertahankan kemasan dari daun pisang karena aroma maupun rasanya dinilai lebih nikmat dan segar.
Campurannya itu pisang, ada mutiara, ada degan.
Ada kolang kaling, ada roti.
Sejumlah pecinta kuliner mengaku bongko kopyor rasanya manis legit dan menyegarkan, sehingga cocok untuk melepas dahaga sebagai hidangan berbuka puasa.
Makanan khas Gresik yang khusus untuk biasanya itu Ramadan itu enak.
Buat buka, karena ada manisnya, jadi anak-anak ini suka sekali, makanya saya buru untuk ya ngabuburit juga.
Selama bulan suci Ramadan ini, omset penjualan bongko kopyor rata-rata mencapai 1.500 bungkus per hari.
Harganya pun cukup terjangkau, hanya Rp8.000 perbungkusnya.
Miftahul Arief, Gresik.